Dan untuk membahas lebih dalam apa penyebab utama kecelakaan bus yang tewaskan belasan orang,
Sudah bergabung bersama kami Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Dirmanto.
Baik, Pak Dirmanto, kami memerlukan informasi terkini terkait dengan korban kecelakaan bus.
Seperti apa sebenarnya, Pak?
Karena informasi yang beredar ada yang mengatakan 15 orang meninggal.
Ada yang mengatakan 13 orang, sebenarnya ada berapa tepatnya?
Dan jumlah penumpang juga berapa orang, Pak?
Baik, Mas. Jadi sampaikan di sini.
Sesuai dengan data yang kami peroleh dari DVI Polda Jawa Timur.
Yang sesaat setelah kejadian laka itu.
Menurunkan tim DVI di beberapa rumah sakit.
Rujukan korban kecelakaan Ardiansyah tadi pagi.
Dari data yang kami peroleh dari tim bidang kesehatan Polisian Polda Jawa Timur.
Kami dapatkan bahwa jumlah semua korban itu ada 33 orang, Mas.
Yang terdiri dari 31 penumpang dan dua orang itu merupakan sopir bis.
Yaitu sopir bis utama dan sopir bis cadangan.
Demikian Mas Iqbal, data terakhir yang kami dapatkan dari tim kami yang bekerja di lapangan.
Baik, berarti ada 14 orang yang mengalami meninggal dunia begitu.
Dan 33 orang jumlah total keseluruhan.
Baik itu penumpang maupun dari pengemudi bus sendiri.
Lalu sebenarnya dari kesemuanya ini dibawa ke mana Pak selanjutnya?
Ada beberapa rumah sakit katanya.
Ya betul Mas, kalau data yang kami peroleh dari tim.
FI Polda Jawa Timur, ini jumlah korban luka ini ada 19 ya.
Di RS Citra Medika itu ada perempuan 7 orang, ulangi laki-laki 7 orang dan 3 perempuan.
Kemudian di RSMA juga ada. Kemudian di RS Petrokimia Gresik juga ada.
Dan Rumah Sakit Ngatul Mojokerto juga ada.
Kemudian.
Yang meninggal, update terakhir yang kami terima di lapangan ada 14 orang.
Yang terdiri dari 6 orang.
Laki-laki, 2 orang anak, dan 4 orang dewasa.
Perempuannya ada 8 perempuan dewasa yang meninggal dunia.
Baik, Pak Dirmanto, kami juga butuh informasi terkait dengan kronologinya ini sebenarnya seperti apa.
Dan juga jam berapa tepatnya kejadian ini terjadi?
Jadi kejadian laka ini yang kami peroleh informasi awal dari tadi pagi.
Kejadiannya sekitar pukul 6 lebih 15 menit WIB.
Di jalur tol Surabaya Mojokerto, kilometer.
712 400. Awal mula yang
Kami dapat informasi di lapangan.
Bis ini pada saat melintas kilometer 17 712 200 sudah mulai oleng.
Kemudian di kilometer 212 400 itu baru terjadilah kecelakaan.
Demikian Mas Iqbal.
Lalu kalau kita berbicara soal korban sendiri, Pak, ini sebenarnya bagaimana kondisinya sekarang? Apakah
Semuanya ada yang meninggal dan ada yang mengalami luka.
Tetapi ada juga kah yang bisa untuk langsung pulang ke rumahnya untuk rawat jalan begitu, Pak?
Jadi data yang kami peroleh, Mas, ini ada satu korban ini yang kondisinya pulang paksa.
Pulang paksanya seperti apa, kondisinya seperti apa, ini kami masih dalami, Mas.
Karena kami belum mendapatkan data yang valid terhadap satu orang ini.
Yang di.
Saya pulang tadi siang.
Artinya dari pulang paksa itu dijemput oleh keluarga atau bagaimana ini, Pak?
Betul, Mas. Jadi ada keluarganya yang menjemput tadi.
Dari tim kami yang di lapangan itu mengatakan bahwa salah satu keluarga yang masih hidup.
Atau masih mengalami luka-luka tadi diikut paksa untuk dibawa pulang.
Itu yang terjadi di Rumah Sakit Emma, Mas.
Jadi satu orang pulang paksa tadi.
Baik, lalu ini berbicara soal para penumpang ini sendiri.
Ini kan mereka katanya sedang berwisata begitu, Pak.
Ke Jogja, ke Dieng dan lain sebagainya.
Apakah ini mereka punya hubungan keluarga atau sebenarnya kerabat saja ini?
Jadi baik, Mas.
Data yang kami peroleh di lapangan sementara, Mas ya.
Ini merupakan satu komunitas wilayah Benowo.
Jadi mereka berasal dari wilayah Benowo.
Apakah mereka itu satu keluarga atau tetangga, itu masih kita dalami sampai sekarang.
Oke, berarti ini komunitas dari Benowo untuk sementara waktu ya Pak.
Tapi kalau berbicara soal dugaan, tentu tadi pihak kepolisian juga sudah melakukan olah TKP begitu Pak.
Untuk sementara waktu ini apa hasilnya, Pak?
Apakah memang hanya ngantuk saja? Apakah juga ada faktor lain?
Seperti halnya pihak kepolisian juga mungkin saja sudah memeriksa sampel urin dan lain sebagainya, Pak.
Baik Mas, jadi tadi siang Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Timur, Pak Direktur dan beberapa tim sudah melakukan.
Olah TKP kecelakaan di kilometer.
17.712.400. Hasil sementara Mas, sementara ini Mas ya.
Kita dapatkan bahwa memang merupakan kelalaian daripada pengemudi.
Pengemudi tersebut kemungkinan besar kelelahan dan mengantuk.
Jadi sementara kami dapatkan itu. Kemudian besok rencananya juga kita akan mendapat bantuan ya.
Bantuan untuk olah TPTKP di lapangan dari Korlantas Mabes Polri.
Nanti akan diturunkan untuk lebih mendalami.
Sebenarnya seperti apa sih kejadian laka lantas yang terjadi di KM 7.
712 400 tersebut.
Demikian Mas Iqbal.
Baik, Pak Dirmanto, ini terakhir saya terkait dengan pemeriksaan yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Siapa saja yang sudah dipanggil untuk diperiksa, Pak?
Apakah sopir sendiri, terutama untuk sopir yang seharusnya mengendari bus itu sendiri sudah diperiksa oleh pihak kepolisian?
Baik Mas, kami mohon waktu Mas terkait dengan update siapa saja yang bisa diperiksa atau yang sudah diperiksa.
Karena kami sekarang ini sedang fokus untuk melakukan upaya-upaya mendalami apa sih yang menyebabkan kecelakaan di lapangan.
Ya, terkait dengan pemeriksaan, saksi-saksi dan lain sebagainya, kami mohon untuk nanti kalau memang sudah ada update, nanti kami update, Mas.
Baik, terima kasih Kombes Pol Dirmanto, Kabid Humas Polda Jawa Timur sudah berbincang dengan kami sore hari ini. Selamat bertugas kembali, Pak. Salam sehat selalu.